Waktu tak menjadikannya lekang. Kuliner tua ini melegenda tumbuh bersama kota yang membesarkannya, ibu kota Jakarta.
Berada dekat dari kawasan Monumen Nasional Gambir, Jakarta Pusat, gerai es krim ini sudah ada sejak 19.
Luigi Ragusa dan Vincenzo Ragusa adalah dua bersaudara warga Italia yang merintis bisnis es krim ini.
Kalau ngelihat yang jadul-jadul gini, vibes-nya itu kayak tempo dulu, kolosal. Padahal cuma ngomongin es krim yang ada cerita panjang di baliknya.
Desain toko tempo dulu dan mesin es krim tua yang masih awet inilah yang menjadi saksi hidangan pencuci mulut ini menapaki perubahan Jakarta.
Karena saya punya es krim real dari susu. Ya, dan sehat dan murah. Saya nggak mau mahal-mahal karena saya sayang sama bangsa saya sendiri, Indonesia.
Meski dihantam berbagai es krim kekinian, kedai es krim milik Sias tak pernah sepi pengunjung.
Karena legend, terus juga udah lama dan rasanya katanya.
Enak banget, yang best seller sih katanya yang spaghetti ya, makanya aku penasaran gitu. Kalau es krim es krim di luar sana kan memang banyak ya, cuma katanya di sini emang unik rasa teksturnya gitu.
Kuliner legendaris berikutnya berada di kawasan Kwitang, Jakarta Pusat.
Berdiri sejak 1936, kedai roti ini sudah diturunkan ke generasi ketiga.
Roti olahan tangan dengan sentuhan kolonial menjadi cirinya.
Ya, dahulu sang pemilik Li Liang Mei kerap membantu orang Belanda membuat kue.
Setelah bisa, orang Belanda itu menyarankannya membuat toko kue dengan modal mencicil alat pembuat kue.
Nah, chef lagi bikin apa nih?
Coklat sourdough, Kak.
Kita ngomong soal roti-roti jadul ya. Kalau di Jakarta itu yang jadul-jadul itu yang mengena di hati biasanya.
Itu apa yang paling jadul di sini biasanya yang paling orang tahu?
Oke, saya ke sini mencari roti jadul ini.
Biasanya di sini kebanyakan yang cari ombekuk, Kak.
Di sini ombekuk, sosis perut gitu kan, sama sourdough.
Konsistensi menjaga resep sang nenek membuat roti jadul ini selalu diburu.
Weiner ya dikatakan melegenda lah.
Produk-produk kita masih sampai sekarang banyak yang masih dari zaman Belanda.
Resepnya pun juga dari zaman Belanda.
Kami tidak rubah.
Pengunjung silih berganti.
Ada yang penasaran mencoba pertama kali, ada pula yang sudah berkali-kali menjajal roti ini.
Tahu tempat ini dari sosmed.
Jadi banyak yang posting-posting Twitter gitu-gitu kan, jadi ya udah pengen ke sini aja.
Karena legendnya ya, jadi kita pengen nyoba gitu.
Menjadi legenda tak semata berusia tua.
Ada kisah di balik perjalanan membangun cita rasa istimewa.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.